Menemani waktu sore Anda, kami hadir di Trans TV dengan informasi terhangat dari dalam negeri dan mancanegara.
Kami hadirkan berita-berita berkualitas dengan nuansa berbeda yang menginspirasi.
Kami melaporkan langsung dari lokasi dan tentu saja dengan berita-berita yang terpercaya dan kredibel.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime. Senin sampai Jumat pukul 6 sore live di Trans TV, CNN Indonesia, dan Transvision.